Lelaki tadi ngomongnya bukan pulangnya pakai angkot nggak apa-apa.
Tapi kamu pulangnya naik angkot aja ya.
Biarpun lelaki tadi baru calon.
Saya udah patah hati.
Saya nggak punya nyali buat bersaing sama lelaki tadi.
Mungkin dia sekarang akan terluka.
Nanti juga lukanya bakal sembuh sendiri.
Ketika nanti dia bertemu laki-laki lain yang lebih baik dari saya.
Kata Kang Mus.
Kang Mus butuh Serena.
Dia sudah terbukti bisa membesarkan bisnis kita.
Tapi Kang Mus punya tanggung jawab yang lebih besar.
Membantu menyelamatkan saya.
Menyelamatkan rumah tangga saya.
Menyelamatkan keluarga saya.
Kata Kang Mus.
Minta Serena keluar dari bisnis kita.
Atau saya yang keluar.
Keputusan kamu apa?
Begitu udah ada barangnya.
Saya mau keliling Bandung.
Setelah satu minggu saya cek penjualannya.
Semoga keputusan kamu.
Keputusan yang tepat.
Baik buat kamu.
Buat keluarga kamu.
Juga buat bisnis kita.
Sudah lama kenal Yasmin.
Selain cantik, apa yang kamu tahu soal Yasmin?
Apa yang jelek dari Yasmin?
Menurut saya itu nggak jelek.
Suka mau menang sendiri.
Kamu gak keberatan?
Kamu gak takut?
Dan suka mau menang sendiri.
Harus selalu mengalah.
Saya permisi dulu.
Iya.
Kenapa?
Abah ninggalin Wahyu?
Yuk.
Pertemuan sudah selesai.
Baru interview tahap 1.
Dan Wahyu belum bisa meyakinkan Abah.
Ada interview tahap 2.
Kalau Wahyu belum mundur.
Kalau dia sudah siap.
kalau dia sudah siap
Jawaban kamu belum bisa meyakinkan Abah.
Masih ada interview tahap 2.
Kalau kamu udah siap.
Aku udah siap.
Wahyu udah siap.
Interview tahap 2.
Modal kamu apa?
cuma niat baik
Cuma niat baik.
Butuh modal uang.
Gak cukup cuma niat baik.
Nanti saya cari.
Kalau sudah berumah tangga.
Kamu harus punya rumah sendiri.
Jangan tetap tinggal di rumah orang tua.
Atau numpang di mertua?
Buat awal-awal mungkin kontrak.
Buat punya rumah sendiri.
Dari kerjaan kamu yang sekarang?
Memangnya dari mana lagi?
Terus punya rumah.
Dari kerjaan kita sekarang.
Saya belum punya rumah sendiri.
Bisa berumah tangga.
Bisa beli rumah.
Biarpun harus kredit.
Saya malah kena PHK.
Jadi saya gak bakal bisa nikah?
Tapi kamu harus lebih siap.
Jangan sampai karena kamu nikah.
Perempuan yang nanti jadi istri kamu.
Semua jadi susah.
Kalau harus sampai siap segalanya.
Saya nggak yakin.
Yasmin mau nunggu.
Nanti kamu datang lagi.
Sama keluarga kamu.
Sebelum kamu punya rencana lebih jauh.
Kamu cari lagi yang namanya Yasmin itu.
Sepuluh.
Kamu harus tahu alamatnya di mana.
Semoga kamu berhasil.
pengen hasil ya
Niat jelek.
Saya nggak ada niat jahat.
Nama Teteh siapa?
Selamat pagi, Bos.
Aku langsung jalan.
Kamu tahu dari mana?
Cuma nebak aja.
Dilihat dari cara mereka.
Dan bicara. Suami.
Kenapa kamu nebaknya baru calon?
Kalau sudah jadi suami.
Kamu pulangnya naik angkot aja ya.
Biarpun lelaki tadi baru calon.
Saya udah patah hati.
Saya nggak punya nyali buat bersaing sama.
Saya.